Relawan yang tergabung dalam Sahabat Ganjar Kabupaten Banyuwangi menggelar Bazar Sembako Murah.
Bazar bertujuan untuk membantu masyarakat.
Selain itu, sahabat Ganjar juga mengadakan kegiatan lukis caping untuk mendorong kreativitas warga.
Untuk membantu masyarakat, relawan yang tergabung dalam Sahabat Ganjar menggelar bazar murah 9 bahan pokok atau sembako.
Bazar ini diselenggarakan di Kecamatan Pesanggaran, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur pada Sabtu 17 Juni.
Ratusan warga berduyun-duyun datang ke bazar untuk mendapatkan paket sembako dengan harga terjangkau dari Sahabat Ganjar.
Antusiasme warga sudah diantisipasi oleh panitia dari Sahabat Ganjar.
Bazar berjalan dengan tertib karena warga sebelumnya sudah mendapatkan kupon.
Masyarakat semakin senang karena di bazar sembako murah ini juga ada door prize.
Hadiahnya mulai dari dispenser, rice cooker, kipas angin, hingga kompor gas.
Tujuannya untuk membantu perekonomian masyarakat Desa Kandangan dengan cara menjual sembako murah.
Dan nomor dua, kita tujuannya juga untuk
Memperkenalkan kembali Pak Ganjar yang memang sudah kenal masyarakat sini.
Hanya ini lebih memperkenalkan apa yang sudah dilakukan Pak Ganjar, prestasi-prestasi Pak Ganjar.
Sehingga Pak Ganjar layak untuk menjadi Presiden Indonesia 2024.
Sementara di Kecamatan Tegaldlimo, tepatnya di Kelurahan Kedungwungu.
Sahabat Ganjar juga mengadakan kegiatan kreatif, yakni lomba melukis caping.
Mengusung tema lukis caping kreasi.
Melukis di atas topi bambu, sahabat Ganjar tentunya ingin mendorong pemberdayaan masyarakat sekitar.
Bambang, Ketua DPW Sahabat Ganjar Jawa Timur juga menyampaikan.
Workshop ini juga sebagai sarana menyosialisasikan Ganjar Pranowo kepada warga Kabupaten Banyuwangi.
Tentu ini mengapresiasi teman-teman yang punya bakat untuk melukis.
Dan bisa dikembangkan, mengembangkan nilai tambah untuk mengembangkan lebih lanjut bisnis seni.
Di Kabupaten Banyuwangi ini.
Dan untuk itu karena masyarakat yang hadir banyak sekali.
Kita juga memberikan apresiasi dengan memberikan sembako bagi masyarakat.
Dan hari ini juga dilihat di belakang kita masyarakat antusias untuk menghadiri kegiatan kita hari ini.
Tentu kita semua bersama masyarakat Banyuwangi mengharapkan Pak Ganjar Pranowo tentu sehat selalu.
Dan menjadi presiden tahun 2024.
Dalam acara melukis caping ini dipilih tiga peserta dengan hasil terbaik.
Kegiatan ini juga dimeriahkan dengan pemberian door prize untuk para peserta.